Enggak, aku enggak akan pergi.
Raja, Raja, aku nemenin kamu. Ma, aku mohon. Cukup Adriana pergi dari hidup mama.
Aku mau ada dia. Kalau ada kesempatan kedua, aku minta maaf sama dia.
Raja! Tolong! Tolong! Tolong! Raja!